Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh mengakui hubungannya dengan Presiden Joko Widodo saat ini sedang tidak baik-baik saja.
Sekalipun tetap mengatakan bahwa tidak ada kebuntuan.
Surya Paloh kembali menekankan bahwa perbedaan pandangan dan pilihan adalah hal biasa dalam politik.
Apakah betul Nasdem tidak lagi dibutuhkan koalisi dan terancam didepak dalam waktu dekat?
Kita bahas bersama narasumber sudah bergabung secara virtual Bang Ade Irfan Pulungan, Bang Irfan Pulungan, tenaga ahli utama KSP.
Selamat sore, Bang Irfan.
Selamat malam Putri, apa kabar?
Halo malam, baik-baik. Terima kasih sudah bergabung. Saya sapa juga Pak Hermawi Taslim, Wasekjen Partai Nasdem.
Pak Hermawi, selamat malam.
Selamat malam Putri, sehat. Selamat malam Irfan.
Ya, Pak Hermawi bergabung melalui sambungan telepon ya.
Taslim.
Oke, aduh lama tidak ngopi, mungkin itu menjadi sumber-sumber miskomunikasi akhir-akhir ini jangan-jangan ya Bang Irfan.
Saya ke Bang Irfan terlebih dulu.
Bang Irfan, kita tadi sudah melihat potongan wawancara kami yang kami dapatkan secara eksklusif kepada Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Jadi ada pernyataan hubungannya tidak baik-baik saja, tapi memang masih tersirat bahwa Pak Surya Paloh mengatakan tidak ada kebuntuan di sana.
Nah, saya ingin mengonfirmasi dulu, apakah betul kemudian ada hubungan yang tidak baik-baik saja?
Secara halus dan memang itu kemudian sudah ditunjukkan kepada publik dengan pernyataan-pernyataan Pak Jokowi selama ini, Bang Irfan?
Siapa bilang hubungan tidak baik antara pribadi personal Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh?
Mereka itu kan teman lama, Putri.
Ya, jangan terlalu.
Provokasi.
Bang Irfan, mohon maaf, sepertinya kita harus memperbaiki saluran komunikasinya dulu karena saya agak terputus-putus mendengar statement tadi.
Mungkin ada gangguan sinyal, saya ke Pak Hermawi dulu kalau begitu ya.
Pak Hermawi, kalau misalnya kita melihat dari Bang Irfan tadi sedikit mengatakan hubungannya baik-baik saja, hubungannya sudah terjalin lama dan sebaiknya tidak melakukan provokasi.
Pak Hermawi, kalau misalnya pendapat Anda, statementnya langsung didapatkan.
Dan sudah dikonfirmasi langsung kepada Ketum Nasdem kemarin.
Pak Hermawi, sebenarnya realnya seperti apa sih sebenarnya?
Iya, jadi waktu Rifana wawancara dengan Pak Surya, saya ada di lantai 20.
Memang sebaiknya kalimat Pak Surya tidak dipenggal.
Beliau mengatakan memang relasi saya dengan Pak Jokowi sudah lama turun naik.
Sekarang memang pada titik terendah, tapi bisa saja besok kembali menjadi baik lagi.
Jadi ini menurut saya biasa saja dalam politik, perbedaan pendapat.
Yang jelas saya mau tegaskan sikap kami yang kemarin seperti dikatakan oleh Pak Surya.
Kami itu berjanji dengan Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin sampai 2024.
Dan kita bertekad untuk mengawal terus pemerintahan ini.
Kecuali memang ada pihak yang tidak mau kita di situ lagi.
Tapi pihak itu harus yang pihak yang berkompeten.
Siapa itu? Ya Pak Jokowi.
Ini kan sudah jadi lagu lama, ada partai-partai yang terus memprovokasi.
Buat kita, kita janjinya dengan rakyat.
Ratusan juta orang janjinya dengan Pak Jokowi.
Fakta sum servanda itu penting buat kita.
Janji harus ditepati.
Jadi apakah kelanjutan hubungan ini seperti apa, itu sepenuhnya menjadi kewenangan Pak Jokowi.
Di pemerintahan misalnya, tiga menteri kami masih terus bekerja seperti biasa.
Masih terus bekerja seperti biasa.
Oleh karena itu hubungan relasi turun naik, panas dingin itu bagian dari dinamika politik menurut saya.
Jadi apalagi misalnya setelah.
Presiden Jokowi menyatakan itu, kemarin kan Pak Surya bertemu dengan Pak Luhut.
Pak Luhut juga kita tahu orang dekatnya Pak Jokowi.
Berbicara tentang banyak hal dan itu pertemuan keempat.
Pertemuan keempat dalam 6 bulan terakhir.
Jadi relasi-relasi ini harus terus kita pererat sebagai bagian dari silaturahmi kebangsaan.
Kalau di dalamnya ada perbedaan-perbedaan, itulah dinamika kehidupan berbangsa.
Tetapi bagi kami jelas kebersamaan kami sebagai pendukung utama pemerintahan Jokowi.
Saya ulangi, sebagai pendukung utama itu tidak akan pernah meninggalkan gelanggang pemerintahan ini sampai tuntas.
Sampai tuntas.
Pemerintahannya. Yang
Yang menyatakan pengusiran segala macam itu kan partai, maaf ya, partai-partai yang dulu kan jadi lawan.
Baru bergabung saja itu ya.
Tapi tidak apa-apa, kita juga itu hak mereka.
Kita ingin terus bersama-sama, kecuali kita tidak dibutuhkan lagi.
Itu yang penting.
Oke, dan pernyataan untuk tidak dibutuhkan lagi.
Ada pernyataan itu, maka kami akan terus bersama pemerintahan ini.
Oke, dan pernyataan tidak dibutuhkan lagi itu harus keluar langsung dari Presiden Jokowi gitu ya Pak Hermawi ya?
Oh iya, beliau yang dipilih oleh presiden, bukan partai-partai yang memprovokasi. Oke.
Oke, saya ke Bang Irfan.
Bang Irfan sudah bergabung.
Apakah sudah membaik?
Oke, Bang Irfan.
Bang Irfan, jadi sebenarnya bagaimana sih komunikasi antara Ketua Umum Partai Nasdem ini dengan Pak Jokowi?
Kalau tadi disampaikan bertemu dengan Pak Luhut 4 kali dalam 6 bulan terakhir.
Kita tahu Pak Luhut adalah salah satu orang kepercayaannya Pak Jokowi.
Dan apakah memang komunikasi itu sebenarnya terjalin through atau melalui Pak Luhut?
Atau memang ada proses yang kalau tadi Pak Surya bilang tidak ada kebuntuan, tapi memang mungkin agak.
Apakah itu yang terjadi sekarang, Bang Irfan?
Ya, begini Putri.
Kita ya dan masyarakat terutama media juga harus bisa memahami.
Pertama adalah hubungan personal, hubungan secara pribadi antara Pak Surya Paloh dengan Pak Jokowi.
Itu sudah terjalin sangat lama.
Dan keduanya mengakui adalah teman lama itu secara pribadi.
Tidak dalam konteks misalnya struktur jabatan dan politik.
Ya, saya kira tidak ada masalah.
Saya menjamin tidak akan ada masalah antara mereka berdua.
Sama seperti saya dengan Bang Taslim.
Kami sama-sama orang Sumatera Utara ini.
Jadi tidak ada, walaupun jarang udah ketemu nih sekarang ini, Bang Taslim selalu mengundang saya, tapi kesibukan waktu kami berdua.
Jadi kurang bisa bang ya.
Jadi selalu kontak.
Kita juga nggak tahu apakah komunikasi antara personal secara pribadi mereka saling teleponan.
Kita kan nggak tahu ini.
Tapi dalam konteks misalnya pilihan politik, nah itu kita jangan menggiring-giring dengan hubungan personal.
Karena setiap konteks pilihan politik itu pasti punya pilihan masing-masing.
Hari ini kita menghormati misalnya Partai Nasdem telah menentukan pilihan politiknya.
Itu yang disampaikan oleh Pak Jokowi kan.
Kan sudah ada pilihan politiknya.
Nah, tentu dengan menentukan pilihan politiknya.
Kan tentunya kan sudah membuat strategi politik, strategi komunikasi dan lainnya di grassroots, di masa Partai Nasdem dan partai koalisinya.
Nah, dalam konteks berbicara tentang politik itu harus bisa kita bedakan.
Oke, makanya kemudian tidak diundang kemarin gitu ya?
Karena itu dalam konteks politik, itu maksud Anda.
Ya, itu kan yang disampaikan oleh Pak Jokowi kan.
Karena Partai Nasdem sendiri menentukan pilihan politiknya.
Kita harus hormati, kita harus hargai itu.
Itu hak partai-partai yang ada.
Hari ini misalnya PDIP juga telah menentukan sikap politiknya.
Kami P3 telah menentukan sikap politiknya.
Kita harus hormati dong.
Nggak ada yang.
Jadi jangan digiring-giring dengan persoalan personal.
Nggak boleh begitu. Begitu.
Bang Irfan, tapi kalau misalnya begini.
Sekarang kan yang dilihat publik itu adalah panggung depannya.
Pak Jokowi sudah menunjukkan Nasdem tidak diundang.
Disampaikan juga sudah ada pilihan politik seperti yang tadi Bang Irfan sampaikan gitu kan.
Kemudian kemarin juga ada pernyataan demikian dari kemudian ada pernyataan demikian dari Pak Surya Paloh.
Jadi sebenarnya saat ini bagaimana komunikasinya sekarang?
Pak Surya Paloh mengatakan ingin bertemu dengan Presiden Jokowi pasca 2 Mei kemarin.
Apakah itu sudah proses itu berlangsung dan memang positif akan bertemu dalam waktu dekat?
Ya, persoalan waktu itu nanti kita tentukan.
Kan itu kita Pak Jokowi kan apa namanya waktunya kan nggak bisa kita minta ketemu langsung saat itu.
Banyak agenda-agenda pemerintahan.
Banyak agenda-agenda kenegaraan yang harus didahulukan.
Jadi harus bersabar kalau ingin bersilaturahmi.
Tapi kita nggak tahu misalnya Putri, apa yang tidak terdengar dan tidak terlihat.
Apakah mereka saling berkomunikasi via telepon? Kan kita nggak tahu.
Yang kita tahu aja yang kita dapat komentari itu yang terlihat dan terdengar.
Tapi nggak tahunya teman lama. Teman lama kan bisa saja.
Saya nggak mengetahui kan apakah komunikasi berlanjut terus gitu.
Itulah teman lama sebagai sahabat ya.
Kalau tadi bahasanya Bang Taslim naik turun ya biasa-biasa saja.
Jadi nggak usah diprovokasi lah oleh media gitu.
Biasa-biasa aja kok.
Nah, konteks politik itu pilihan-pilihan yang harus kita sama-sama hormati.
Bagaimana dengan Bang Irfan, bagaimana dengan suara-suara yang bukan dari media?
Misalnya dari partai-partai politik yang menyoroti soal ketika Nasdem sudah berbeda haluan.
Tapi kemudian masih tetap berada di dalam koalisi pemerintahan.
Masih ada menteri-menterinya.
Presiden. Kenapa?
Kan pada presiden itu.
Keputusan akhir itu kan ada pada presiden.
Pada sosok Pak Jokowi sebagai presiden. Sampai.
Sampai hari ini tiga orang wakil dari Nasdem masih menjabat sebagai menteri.
Yang dulu biasanya kita dengar, wah ada reshuffle bakal dicopot.
Enggak, sampai hari ini.
Nah, itu menunjukkan keputusan akhir itu ada presiden.
Ya kan? Jadi kita percayakan aja gitu.
Nggak usah kita terlalu a priori, nggak usah kita terlalu suudzon.
Nggak usah kita juga memprovokasi ya media apa semua.
Biasa-biasa santai-santai aja.
Marilah kita menghadapi pemilu ini dengan hati yang tenang, pikiran yang tenang.
Mari kita berargumentasi visi yang bagus ke depannya untuk program anak bangsa dan program pembangunan ini.
Agar kita bisa menjadi negara yang maju dan disegani di seluruh dunia, Putri.
Bang Irfan, terima kasih.
Saya ke Pak Hermawi sekarang.
Pak Hermawi, sebenarnya apa sebenarnya pesan yang ingin disampaikan Pak Surya Paloh ketika kemarin berbincang dengan rekan saya Rifana Pratiwi itu, Pak Hermawi?
Jadi ada beberapa statement yang sebenarnya bersayap.
Jadi mengatakan komunikasinya ingin bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Kemudian menyatakan mengonfirmasi bahwa hubungannya dalam titik terendah, mudah-mudahan tidak minus, tapi sebenarnya tidak ada kebuntuan.
Jadi sebenarnya bagaimana ini?
Konstelasinya atau kondisi komunikasinya sekarang, Pak Hermawi?
Iya, jadi saya tegaskan lagi ya, kemarin saya ada. Ya.
Ini kan hubungan ini kan naik turun sesuai dengan dinamika.
Tapi yang tadi saya mau komentari, Pak Irfan, kami ini Nasdem ini didirikan sebagai sebuah partai modern.
Partai modern itu ciri-cirinya antara lain kemandirian.
Jadi kami punya sikap sendiri dan itulah pilihan kami dengan segala konsekuensinya.
Pak Surya ketika Mengumumkan pencalonan Anies, dia bilang yang mau ikut saya, yang mau bersama saya, kali ini kita memilih jalan yang terjal. Kita hormati itu.
Kita mendaki ke jalan yang terjal, insya Allah puji Tuhan nanti kalau kita sudah sampai di atas kita bisa lihat semua.
Jadi kami tidak bisa.
Misalnya jangan disamakan Nasdem dengan profil partai lain yang ketua umumnya bilang komandan kami si ini. Loh.
Ya ketua umum kok komandannya orang lain gitu loh.
Kami ikut arahan si ini loh.
Ini kan partai.
Partai itu kan mengartikulasikan aspirasi rakyat.
Kalau dia jadi komandan lalu hanya mau mengikut orang lain, itu bukan partai menurut saya.
Bisa dibilang gerombolan.

Poin kami adalah sikap kami seperti ini.
Sikap kami itu pertama bersama dengan pemerintahan Jokowi yang ikut kami menangkan, yang ikut kami perjuangkan sampai 2024.
Untuk 2024 sampai 2029 kami telah mendeklarasikan Anies Baswedan. Iya.
Tentu itu ada konsekuensi ya, itu tidak apa-apa.
Itu juga harus diterima sebagai bagian dari aspirasi.
Nasdem itu nomor 4 loh di parlemen, nomor 4.
Jadi dia bukan kaleng-kaleng.
Jadi poin saya, mari kita berdialog, mari kita membangun kebersamaan dan saling pengertian.
Terus terang Nasdem tidak dalam kapasitas bisa di.
seperti ya seperti itu
Sepertinya.
Seperti yang lain lah.
Kita punya pemikiran sendiri, kita punya kemandirian sendiri, dan kemarin Pak Luhut secara eksplisit kepada Pak Surya mengatakan dia menghargai itu.
Dia menghargai pilihan yang sudah ditetapkan oleh Nasdem.
Jadi ke depan menurut saya komunikasi silaturahmi terus disampaikan.
Kalimat inti dari Pak Surya kemarin, ya.
Relasi saya dengan Pak Jokowi sekarang.
Berada pada level yang paling rendah.
Tapi masih mungkin untuk naik kembali.
Dia tidak minus. Begitu. Kemarin saya ada.
Jadi menurut saya ini biasa saja.
Oke, Pak Hermawi, apakah upaya komunikasi langsung dengan Presiden Joko Widodo saat ini juga sedang dalam proses, Pak Hermawi?
Seperti kata Irfan tadi, kalau pribadi, kalau langsung, kalau Pak Surya langsung, terus terang saya tidak tahu ya.
Tetapi kita terus berkomunikasi.
Sekedar Anda tahu saja, setelah Pak Surya pulang minggu ini full dia berkomunikasi.
Kemudian bersama Pak Luhut.
Kemudian tadi malam bersama Pak Erlangga.
Itu kita lakukan secara biasa dan tidak usah pakai publikasi dan segala macam.
Nah, silaturahmi itu penting untuk apa?
Untuk membangun sinergisitas sebagai sesama anak bangsa.
Soal pilihan-pilihan.
Kita harus saling menghargai, kita harus saling menghormati.
Yang penting caranya terhormat dan bermartabat.
Ya, yang penting caranya terhormat dan bermartabat.
Bang Irfan, kalau misalnya proses-proses komunikasi itu misalnya apakah betul ada hambatan-hambatan selama ini, Bang Irfan?
Saya konfirmasi lagi.
Hambatan yang bagaimana maksudnya ini, Putri?
Hambatan-hambatan misalnya ada beberapa pihak yang mungkin tidak menginginkan.
Dari Partai Nasdem untuk berdiskusi atau berbicara dengan Presiden Joko Widodo?
Saya mengonfirmasi ini.
Itu anggap itu.
Anggapan saja itu.
Hanya anggapan ya? Saja.
Ya, seperti tadi kata Bang Taslim.
Kita menghormati sikap tegas, sikap kejelasan dari Partai Nasdem.
Itulah yang harus kita akui penghormatan itu.
Yang kedua juga.
Setiap partai itu kan punya karakteristik, punya ciri khas, punya suasana kebatinan berbeda-beda.
Nah, kita harus saling menghormati itu.
Sejak Oktober 2012 Partai Nasdem telah menentukan sikap politiknya dengan mendukung pencalonan Mas Anies Baswedan sebagai calon presiden. Kan.
Kita menghargai itu.
Semua kan kita harus mendukung itu dan menghormati itu.
Nah, konteksnya adalah komunikasi.
Tadi saya bilang, ketika misalnya dipaksakan, oh ini harus pilih begini, ini harus pilih, harus mengikuti saya.
Ya tidak juga.
Kan karena tadi setiap partai punya ciri ciri khas partai.
Ya silakan kalau misalnya apa namanya ada partai-partai lain, apakah misalnya bersama-sama dengan Partai Nasdem atau tidak.
Karena itu kan persoalan internal masing masing partai kalau dalam konteksnya politik.
Tapi persoalannya komunikasi antara pribadi Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh, saya yakin dan percaya tidak ada masalah.
Kita tidak tahu apakah mereka malam-malam hari bertelepon, ber-WA-an.
Kita kan tidak tahu ini.
Sama misalnya saya berwean berkomunikasi sama Bang Taslim, mengajak ngopi yang sudah lama 3 bulan tertunda.
Kan tidak publik tidak ada yang tahu.
Itu kan secara personal, secara hubungan pribadi.
Itu jangan dikait-kaitkan dengan hal hal yang lain yang juga menjadi jarak yang jauh antara hubungan komunikasi antara Pak Jokowi dengan Pak Surya Paloh gitu.
Karena memang karakteristik berbeda kedua orang ini memang berbeda kan.
Oke, Bang Irfan, berarti kira-kira kalau misalnya tadi saya yang tangkap hubungannya baik-baik saja, komunikasinya masih terjadi.
Toh juga Anda mengatakan tadi kita tidak tahu apakah mereka langsung berkomunikasi.
Jadi untuk posisi tiga menteri.
jadi untuk posisi tiga menteri partai nazim sejauh ini akan aman ya kira kira bang irfan ya
Wah, itu saya nggak bisa menjawab itu kan bukan kewenangan dimensi saya, Putri.
Ya kan itu kewenangan otoritasnya Presiden Jokowi.
Jadi kamu jangan pancing saya untuk menjawab itu.
Pak Taslim juga tidak bisa menjawab apakah aman atau tidak, kan begitu.
Ya kan Bang Taslim? Ya kan? Kan begitu.
Jadi kita serahkan aja kalau masalah kabinet dan reshuffle itu kita serahkan.
Itu hak otoritasnya Presiden Jokowi.
Oke, oke. Baik, terima kasih. Baik, terima kasih Bang Irfan. Pak Hermawi, terima kasih malam hari ini sudah berbincang bersama saya.
Mungkin habis ini janjian ngopinya langsung dilakukan ya, langsung eksekusi ya.
Jangan appointment terus. Terima kasih Bapak-bapak, sehat selalu.
Aman, safe.
Ya, terima kasih.